Isak tangis keluarga dua korban ritual maut buang sial di Pantai Payangan, Kecamatan.
Ambulu, Jember, Jawa Timur pecah saat jenazah datang di rumah duka pada Minggu malam. Jenazah
Pasangan suami istri Saiful dan Sri Wahyuni ini tiba di rumah duka usai menjalani proses.
Autopsi di RSUD Dr. Soebandi Jember. Saiful dan Sri Wahyuni meninggalkan 5 anak yang kini
Harus hidup bersama kakeknya. Usai dimandikan dan disolatkan, kedua korban langsung dimakamkan.
Di tempat pemakaman umum yang berjarak 1 km dari rumah duka. Terkait kematian yang
Menimpa dua warga desa Ajung, Kecamatan Ajung, Jember ini, orang tua korban mengaku tidak mengetahui.
Ritual apa yang diikuti anak dan menantunya tersebut. Sekitar jam 10-an kayaknya. Malam ya.
Kemarin ya. Iya. Nah, terus pamitnya ke mana, Pak? Nggak pamit sama saya. Cuma anaknya ditinggal semua di rumah. Saya
Tidak tahu sama sekali saya. Katanya anaknya sudah 2 bulan. Terus tahu saya pengajian apa itu.
Sementara, korban selamat bernama Muhammad Ferry mengakui ritual ini dilakukan untuk membuang
Sosial. Setelah ritual mandi di laut dilakukan, seperti biasanya dilanjutkan dengan acara makan-makan di
Pesisir pantai. Namun, Minggu dini hari tak seperti biasanya, 30 menit berendam di laut tiba-tiba.
Gelombang menyeretnya. Ombaknya nggak seberapa, nggak besar-besar, anu, tiba-tiba sembuh, tiba-tiba itu.
Ombaknya tuh kalau hampir 8-10 meter ada, kurang lebih 2.
Tahun. Biasanya ngapain aja, Mas? Ritualnya? Ya cuman buang sial, bisa buang sial langsung makan-makan. Mandi di laut gitu ya?
Rombongan ritual berujung maut terjadi di Pantai Payangan, Desa Sumberrejo, Kecamatan Ambulu,
Kabupaten Jember, Jawa Timur, Minggu dini hari. Rombongan sempat meminta izin, namun pihak
Pengelola Bukit Seroja tidak memberi izin karena kondisi gelombang sedang tinggi. Nahas, peserta
Ritual yang berjumlah 24 orang itu terseret ombak setelah berendam kurang lebih 30 menit.
Di pantai. Akibat peristiwa ini, 11 orang tewas terseret arus dan 13 orang lainnya selamat.
Tim Liputan CNN Indonesia.